Berikutnya bagaimana jalannya pemantauan hilal di Bandung, Jawa Barat sudah bergabung dengan kami.
Sore hari ini Kiki Haryadi, koresponden CNN Indonesia.
Kiki, bisa Anda sampaikan kepada kami bagaimana proses pengamatan atau pemantauan hilal 1 Ramadan 1444 Hijriah di Bandung, Jawa Barat? Iya, Tiffany, selamat sore. Salah satu titik pengamatan hilal di Provinsi Jawa Barat ini memang dilakukan di Kota Bandung, tepat.
Di Fakultas Syariah Universitas Islam Bandung di Observatorium Albiruni Fakultas Syariah Universitas Islam Bandung. Pengamatan sejak siang tadi sudah mulai dipersiapkan oleh tim pengamatan dari Observatorium hingga tadi sekitar pukul 17 lebih 20 menit cuaca cukup cerah berawan, Tiffany, tapi baru
Beberapa menit yang lalu tiba-tiba hujan deras mengguyur wilayah Kota Bandung sehingga memang pengamatan hilal ini untuk sementara waktu belum dilakukan secara maksimal.
Tetapi kalau misalkan melihat dari jadwal yang kemudian sudah ditetapkan oleh Observatorium Albiruni, Fakultas Syariah Universitas Islam Bandung ini.
Pengamatan hilal ini sesungguhnya baru akan dilakukan nanti sekira pukul 18 lebih 4 menit.
Artinya masih ada waktu beberapa menit ke depan atau beberapa waktu ke depan untuk kita bisa melihat pemantauan.
Secara lebih efektif, kemudian lebih autentik begitu pada pukul 18 lebih 4 menit.
Waktu Indonesia Barat ketika matahari terbenam begitu.
Dan memang prosesi pengamatan yang kemudian dilakukan di Unisba ini menggunakan tiga teropong digital.
Kemudian juga dua teropong manual yang kemudian sudah disiapkan oleh tim dari pengamatan hilal dari Observatorium Albiruni Universitas Islam Bandung.
Tadi ketika pembukaan sudah disampaikan.
Bahwa untuk ijtima atau konjungsi ini ketika posisi bumi, matahari dan juga bulan ini sudah berlangsung ketika waktu Indonesia Barat malam hari tadi atau dini hari tadi.
Sehingga nanti sekira pukul 18 lebih 04 menit ini total dari konjungsi ini durasinya 17 lebih 52 menit.
Nanti kita akan lihat, Tiffany, bagaimana jalannya pengamatan yang akan dilakukan sekira pukul 18 ketika matahari terbenam yang memakan waktu sekitar 36 menit.
Terima kasih Kiki Haryadi atas laporan Anda terkait dengan pemantauan hilal 1 Ramadan 1444 Hijriah dari Kota Bandung, Jawa Barat.